Aku sudah mengambil keputusan.
Mulai besok malam pengajian untuk anak-anak.
Dihentikan dulu untuk sementara.
Begitu maghrib tiba.
Semuanya harus sudah berada di rumah.
Siluman perempuan itu tidak akan bisa mengambilnya.
Siluman itu bisa mengirimkan binatang peliharaannya.
Saat pernikahan kita, Bang.
Dia bisa masuk rumah siapa pun sesukanya.
Pak Haji sudah berjanji akan membuatkan penangkalnya.
Siluman itu tidak akan bisa masuk rumah-rumah penduduk.
Syukurlah kalau begitu.
Mudah-mudahan berhasil ya, Bang, ya.
Sudah selesai, Pak.
Berarti semua rumah penduduk sudah dipagari.
Yakin tidak ada yang terlewatkan?
Insya Allah tidak.
Dengan izin Allah.
Siluman perempuan itu tidak akan bisa masuk ke rumah penduduk.
Untuk mengambil anak-anak mereka sebagai tumbal.
Sekarang kita ke daerah sungai.
Tempat siluman itu bersarang.
Kamu di rumah aja.
Kamu gak usah ikut.
jangan lupa subscribe channel hansee tracking channel untuk mendapat informasi terbaru
terima kasih dan sampai jumpa di ruangan selanjutnya
Di mana Nak Amir? Waktu

Amir, nggak apa-apa, Nak Amir.
Bagaimana keadaan suamimu?
Sudah mulai menurun, Paman.
Tapi Bang Amir masih suka mengigau.
Kamu harus sabar dan tabah ya.
Dan malam ini kamu harus begadang untuk menjaga suamimu.
Jangan lupa memohon kepada Allah ya.

udah ada uang
Mbak.
terima kasih amir
Rasakan, ajalmu sudah dekat.
Sebentar lagi kamu akan menyusul ketiga temanmu itu.
Dan sementara kamu lengah, aku akan leluasa mengambil murid-muridmu.
Ada.
Apa ini? Kenapa tubuhku jadi panas?
Ajar! Rupanya rumah ini sudah diberi penangkal.
Kamu terkena garam yang sudah diberi doa-doa.
Seharusnya kamu bisa mencium aroma garam dari jarak jauh.
Sehingga tidak dapat menyentuhnya.
Kenapa kamu bisa lengah begitu?
Aku terlalu bernafsu untuk mendapatkan calon mangsaku, Bunda.
Untung saja lukamu tidak parah.
Sehingga tidak dapat membahayakan nyawamu.
Terima
Makasih, Bella.
Aku ingin mengadakan pertukaran denganmu.
Aku akan beri kau penangkal racun bisaku.
Dan kau akan memberikan semua muridmu padaku.
Manusia tidak tahu berterima kasih.
aku ingin mengadakan pertukaran denganmu
Tentu saja aku harus ikut campur.
Karena yang akan engkau lukai adalah anak dan mantuku.
Bagaimana keadaan suamimu?
Sudah mendingan, Paman.
Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Sekarang kamu sholat lagi.